Maaf kum, ini benar belanjaan kamu?
Memang kamu ngerasa kamu tadi belanja?
Ini belanjaan saya, Doi. Tadi saya belanjanya 29.
Tapi saya mah yakin Pak Ustadznya pasti lebih tahu dari saya.
Saya masih dari nol lagi, Kang.
Membangun rumah tangga memang begitu, sob.
Membangunnya berdua dari nol.
Makanya dinamakan membangun rumah tangga.
Kalau segalanya udah punya.
Macem macemnya udah punya.
Itu namanya membina rumah tangga.
Ya, saya sih belum ngalamin.
Membina rumah tangga itu lebih susah daripada membangunnya.
Saya hampir lupa.
Ada undangan pemilihan rapat RT. Kang Koswara teh RT berapa nya?
Ya sudah, saya permisi dulu.
Aku
ya kensi muncul
Saya mau bicara sama Maeros.
Ya, ya, saya tunggu.
Nanti malam ada pemilihan ketua RT.
Anak saya Sabrina nggak ada yang jagain.
Anak saya Andra juga gak ada yang jagain.
Jangan nitip ke saya semua atuh.
Kasmat, Kardandi, Karsum.
Mereka lagi main sama Ronaldo di kamar belakang.
Nitipin ke siapa lagi ya?
Iya ya.
Ke sana.
Pasti.
Akan pilih Kang Dadang.
Jangan lupa ya.
Rupiah, Bah. Ini nggak salah.
Suara kita murah banget. 2.000.
Ya udahlah, Bah. Daripada kita nggak dapat apa-apa sama sekali.
Ini mah buat jajan anak juga nggak cukup.
Bah. Nah, Bah, bagaimana kalau kita jual beli suara, Bah?
Kang Aceng itu kan duitnya banyak juga.
Udah gitu mereka lagi saingan pengen menjadi ketua RT di sini, Bah.
Cek, yang cucu bilang di telepon itu teh bener.
Udah positif kalau Dede sama Kang Sobri mau nikah.
Iya, Cece juga tahu.
Kalau mereka tetap nggak direstuin.
Mereka teh mau kawin lari.
Itu pemikiran yang cerdas, cu.
Kalau udah alasannya begitu.
Udah gak bakalan lagi dilarang-larang sama Pak Kemet sama Mak Eros.
Si Sobri itu anak tunggal, anak satu-satunya.
Si Dedeh itu cucu tunggal, cucu satu-satunya.
Kalau sampai mereka kabur kawin lari.
Siapa yang mau jagain mereka coba?
Kamu mau duit gak?
Dapat bonus ya dari Ciyoyo.
Ntar malam ada pemilihan RT.
Nah, kamu samperin tuh satu-satu bapak-bapaknya.
Kamu bilang kamu mau jagain anak anaknya.
Tapi kamu pasang tarif, satu anak 10.000.
Mah, banyak duit kamu, Cu.
Iya, dapat duitnya banyak.
Stresnya juga banyak, Cek.
Cucu mah mendingan gak dapet duit daripada jagain anak-anak.
Emangnya gampang jagain anak.
Tapi kalau nggak ada duit.
Si pedut itu pasti lagi ngumpulin massa.
Apaan atuh, Kum?
Kalau orang sedikit?
Oh, iya bener juga ya.
Ya ampun, Kum.
Kayak nggak kenal si pedut itu aja, Kum.
Ya, ketua RT itu kan tidak ada duitnya, Ceng.
Adanya capeknya doang.
Ya makanya dia mau jadi ketua RT.
Biar capeknya dilempar ke saya.
Tangkep atuh, Ceng.
Jangan diajak bercanda dulu.
Sini kalau berani, sini kalau berani.
Itu kalau si Dadang benar-benar datang terus ngajak kamu berantem, kamu berani begitu?
Ya nggak harus berantem juga, kan bisa bicarakan secara musyawarah, secara mufakat.
Gak enak berantem sama temen sendiri, apalagi depan kalian.
Gak seru ah.
Tidak perlu ada kekerasan.
Nggak perlu ada kekerasan.
Coba aja dulu saya beli rumah dekat kamu ya, Doi ya. Ya sama saja lah, Ceng. Dia pasti akan.
Beli-beli juga rumah dekat rumah kamu. Beli atuh, Ceng. Nanti kan kita tetanggaan. Ya kan?
Kangen sama kamu ya? Ya, nggak tahu juga sih. Makin stres saya di sampingnya Idoy. Astagfirullahaladzim.
Kum, saya masak dulunya. Doi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya juga, Kum, ah pulang.
Itu belanjaan saya, kamu kan tidak belanja.
Kamu bilang di rumah kamu masih banyak telur. Iya, masih banyak. Kamu mau? Enggak, saya juga masih banyak telur.
Maaf, Kum, ini benar belanjaan kamu? Memang kamu ngerasa kamu tadi belanja? Oh, iya, saya lupa tuh, Kum.
Ini belanjaan saya, Doi. Tadi saya belanjanya 29.500. Iya, Kum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Musim penghujan akan berlangsung lama, Pak. Jadi sebaiknya mulai sekarang itu sampah yang ada.
gigot dan juga disolakan harus segera dibersihkan betul dokter segera setelah pembentukan pengurus rt dan rw kita akan mengadakan kerja bakti
Segera setelah pembentukan pengurus RT dan RW, kita akan mengadakan kerja bakti.
Harus itu, Pak. Karena kalau sampai terjadi banjir, wabah penyakit itu pasti akan menyerang anak-anak.
Tapi Bu Dokter, menurut pengalaman kita, gak pernah Ciraos terjadi banjir. Ya mungkin kalau dulu itu.
Penduduk di sini hanya satu, dua. Kalau sekarang kan sudah ramai, Pak. Halaman warga juga sudah.
Banyak yang disemen, kondisinya sudah berbeda. Baik, Bu Dokter, nanti saya akan laporkan sama Pak Kades.
Ada lagi, Bu Dokter? Untuk sementara ini cukup itu saja, Pak. Ya sudah, Bu Dokter, kalau gitu saya pamit ya.
Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak ya, Pak. Ya. Kang Aceng, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah. Kang, jalan dulunya. Itu Kang Aceng. Iya. Kita kejar, kejar, kejar. Ayo. Kang Aceng, tunggu Kang Aceng. Kang Aceng, Kang Aceng. Tunggu sebentar, Kang. Aduh, ya ampun. Saya baru ingat. Barusan Kang Dadang bagi-bagi
kakak cek assalamualaikum waalaikumsalam mbak kang jalan dulunya
Betul, Kang. Nah, mendingan kita rangkul aja orang-orang yang udah dikasih.
Sama Kang Dadang. Iya, betul betul, Bah, betul. Emang si Dadang itu ngasih duit berapa?
Si Dadang Pedut itu ngasih 50.000 per orang? Iya, Kang, bener.